Jika Raden bertarung dengan nafsu amarah, maka Raden akan menghadapi dua musuh.
Musuh di luar dan musuh di dalam diri Raden sendiri.
Kian Santang, aku akan mencabut nyawamu dengan paksa.
Sama seperti apa yang aku lakukan terhadap ibundamu.
Aneh, aku merasakan kekuatanku meningkat.
Seranganku semakin kuat.
Dan lesatan cemetiku jauh lebih kuat.
Bertenaga dan mematikan.
Dari mana semua kekuatan itu berasal?

Cukup. Sudahi hukuman.
Seret ibundaku ke

serati bundaku ke penjar
Aku tidak suka.
Melihat wajahmu yang sedih seperti itu.
Sempat ingin menamparmu.
Aku berjanji kepadamu, Nimas.
Tidak akan berbuat kasar lagi kepadamu.
Aku akan segera menikah dengan Nimas Rara Santang.
Aku ingin pernikahanku sangat meriah.
Aku tugaskan kepadamu.
Untuk mengundang kerajaan-kerajaan sahabat.
Sendika Gusti Prabu.
Kami akan melaksanakan.
Laki-laki yang sombong dan juga jahat itu.
Yang sangat memusuhi Raiku Kian Santang.
Tidak lama lagi.
Ia akan menjadi suamiku.
Ampun Gusti Prabu.
Di luar istana ada pengacau, Gusti Prabu.
Kita perlu bicara.
Aku tidak suka.
Apa yang kau lakukan kepada
Aku.
Kau menyeretnya keluar.
Dan memberi hukuman kepadanya.
Itu sudah di luar batas kewenangan ayah.
Perlu aku ingatkan, Ayahanda.
Akulah raja di istana ini.
Dan segala sesuatu di sini butuh persetujuan dariku.
Dan di istana ini.
Tidak boleh ada dua pimpinan.
Aku meminta ayah anda untuk pergi dari sini.
Kau tidak sepantasnya berbicara seperti itu pada ayahmu.
Rasakan ini.
Seorang raja harus bisa tegas, putraku.
Kau harus menghukum siapa pun yang bersalah.
Jika itu ibundamu sendiri.
Karena raja yang tidak tegas.
Akan membawa kehancuran.
Aku tidak butuh nasihat.
Sekarang kau pergi dari istana ini.
Ayahanda tidak akan keberatan.
Jika harus pergi meninggalkan istana.
Pajajaran.
Apa yang telah terjadi?
Bisa mendewasakan putraku.
Aku juga meminta kau.
Dan jangan pernah menginjakan kaki lagi di sini.
Lebih baik sekarang.
Kita pergi dari sini.
Jika Raden bertarung.
Dengan nafsu amarah, maka Raden akan menghadapi dua musuh. Musuh di luar dan musuh di dalam diri Raden.
Kenapa Kedasi bisa menjadi jahat?
Aku pun tidak mengerti, Nimas.
Mengapa Nimas Kedasi yang kita kenal baik?
Menjadi seperti itu.